Sejumlah menteri kena tegur Presiden Joko Widodo.
Teguran ini akibat lambatnya perpindahan penggunaan energi dari energi fosil ke energi terbarukan.
Dalam rapat terbatas di kantor kepresidenan, Presiden Joko Widodo berharap penggunaan energi terbarukan.
Dapat mengurangi ketergantungan impor minyak Indonesia.
Sehingga dapat menguatkan nilai mata uang rupiah terhadap dolar Amerika.
Sebelumnya telah terbit Peraturan Menteri SDM nomor 12 tahun 2015.
Yang mengatur regulasi penggunaan minimal biodiesel.
Namun implementasinya berjalan lambat, pasalnya selama ini yang wajib hanya transportasi publik bersubsidi.
Nantinya semua jenis kendaraan diwajibkan menggunakan bahan bakar dengan campuran biodiesel.
Saya hanya melihat implementasi di lapangan ini betul-betul belum sesuai.
Yang kita harapkan.
Ingin saya tekankan terus dan prosesnya akan saya lihat terus.
Pertama, menyangkut perbaikan neraca perdagangan kita.
Kita juga ingin mengurangi import minyak, artinya juga akan menghemat devisa.
Juta US dollar per hari.